Isu terorisme yang kembali merebak di tanah air menjadi pemberat indeks dan rupiah.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Raff Raff Kaffi di depan rumah terduga teroris di Rungkut, Surabaya, Jawa Timur.
Selamat sore Raff Raff, bagaimana situasi terkini di rumah terduga teroris yang digerebek polisi?
Selamat sore Punce, baru saja dilakukan peledakan sisa bom yang dilakukan oleh Gegana Polri.
Kemudian juga Densus 88 yang sejak pukul 11 pagi tadi sudah datang untuk menyelidiki dan juga mengolah tempat kejadian perkara.
Di mana saat ini rumah kontrakan yang dihuni oleh Tri Murtiono, yaitu seorang terduga terorisme yang meledakkan diri dan juga keluarganya.
Di depan Polrestabes Surabaya pada tanggal 13 Mei 2018 kemarin.
Dan saat ini.
Masih banyak juga warga yang berkumpul untuk melihat proses akhir dari peledakan tersebut.
Dan beberapa bom begitu yang kami ketahui informasinya, walaupun tidak dijelaskan secara rinci oleh pihak Brimob dan juga dari Polres di Kota Surabaya ini.
Mengatakan bahwa memang ada banyak bom yang ditemukan di rumah terduga teroris tersebut.
Namun sebagian bom tersebut diledakkan di
Luar pemukiman dan hanya satu saja bom yang diledakkan di pemukiman warga atau di tempat Tri Murtiono, kediaman Tri Murtiono tersebut.
Dan peledakan bom tersebut juga menjadi tontonan warga.
Di mana hal ini dilakukan dengan sangat aman.
Pihak Satpol PP, kemudian juga pihak kepolisian, Gegana, dan juga pihak Puslabfor juga sudah mengamankan dan juga memberikan perimeter yang begitu jauh dari rumah terduga teroris.

pihak satpol pp kemudian juga pihak puslapfor juga sudah mengamankan dan juga memberikan perimeter yang begitu jauh dari rumah terduga teroris

pihak satpol pp kemudian juga pihak puslapfor juga sudah mengamankan dan juga memberikan perimeter yang begitu jauh dari rumah terduga teroris
Pukul 4 sore peledakan itu juga sudah selesai dan akhirnya mobil dari Gegana kemudian.
Juga dari pemadam kebakaran sudah selesai melakukan tugasnya.
Ya Raff Raff, bagaimana geliat ekonomi di Surabaya?
Kemarin sejumlah jalan ditutup, kemudian juga pemilik toko banyak menutup tokonya.
Bagaimana dengan hari ini? Apakah sudah kembali lagi geliat ekonomi di sana?
Ya, sepanjang perjalanan pengamatan saya dari sejak tanggal 13 Mei.
Di mana ada 3 bom yang meledak di gereja di beberapa kota Surabaya.
Hingga hari ini geliat ekonomi warga masih berjalan seperti sedia kala.
Tidak ada pengamanan yang khusus begitu, namun ada beberapa pengamanan dari objek vital.
Seperti misalnya bandara, terminal, kemudian juga tempat-tempat keramaian.
Yang tentu saja mendapatkan perhatian yang lebih.
Namun Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini mengatakan bahwa warga Surabaya dihimbau untuk tidak takut.
Kemudian juga untuk tidak terlalu memikirkan kejadian bom ini.
Karena memang sudah ada penanganan.
Penanganan yang jauh lebih bisa dilakukan baik oleh pihak kepolisian.
Sehingga masyarakat untuk tetap diminta tenang.
Meskipun pada hari Senin tanggal 14 Mei 2018 pemerintah Kota Surabaya juga meliburkan.
Siswa-siswa sekolah dari SD, SMP, dan juga SMA agar memberikan ketenangan begitu kepada warga.
Dan geliat ekonomi sampai pada sore hari ini memang tidak ada yang begitu dikhawatirkan.
Pusat-pusat perbelanjaan besar yang biasanya ada di kota Surabaya.
Juga tetap buka seperti biasanya, tidak terpengaruh dengan adanya isu dan juga ancaman bom.
Walaupun di beberapa titik dan juga di beberapa lokasi ada pula yang menyebarkan berita-berita.
Yang perlu dinilai kebenarannya dan juga tapi tetap harus diwaspadai.
Walaupun akhirnya ditemukan bahwa berita-berita tersebut akhirnya tidak benar.
Jadi tetap diminta oleh pihak dari pihak kepolisian, dari pihak pemerintah.
Kemudian juga kepada warga kota Surabaya.
Tetap tenang, tidak terpancing emosi.
Terima kasih Raff Raff Kaffi langsung dari Surabaya, Jawa Timur.